Terkait nama dua jurnalis Transmedia Alvito Deanova dan Putri Ayuning Tias yang diusulkan menjadi moderator debat.
Kepala Posko Pemenangan Joko Widodo Ma'ruf Amin mengatakan pada prinsipnya tim kampanye nasional 01 tidak keberatan.
Sementara itu, Wakil Ketua BPN Prabowo Sandi Priyo Budi Santoso menegaskan pihaknya tidak keberatan atas usul KPU terkait moderator yang memimpin debat ketiga antara Ma'ruf Amin dengan Sandiaga Uno.
Pada prinsipnya kami nggak ada masalah ya, hanya saja tadi memang kesepakatan di antara kami baik 01 maupun 02 itu nanti ada rapat berikutnya akan dilakukan pengesahan.
Untuk ini tadi sebagai gambaran karena belum bisa diputuskan juga. Jadi untuk rapat berikutnya kami baru bisa memutuskan baik dari 01, 02 maupun dari KPU.
Nama tadi resmi diajukan oleh pihak TV penyelenggara dan tadi Ketua KPU juga mengumumkan ada dua nama untuk calon moderator.
Ialah Alvito Deannova dan yang kedua adalah Putri Ayuningtyas.
Terhadap dua nama ini, pada prinsipnya pihak kami itu tidak keberatan.
Karena kami masing-masing ya tahulah apa.
Alvito selama ini juga sudah sering malang melintang di dunia TV, jurnalistik, kemudian juga Putri Ayuningtyas.
Terakhir dari CNN, kan. Presenter yang juga cukup top.